Jelang Idul Adha, permintaan hewan kurban sapi di Klaten, Jawa Tengah melonjak dua kali lipat.
Sementara itu, harga jual sapi juga meningkat karena stok sapi kurang dan permintaan tinggi.
Salah satu pedagang sapi di Pasar Hewan Pedan Klaten, Jawa Tengah menjelaskan.
Sudah 2 pekan ini penjualan kambing dan sapi mengalami peningkatan hingga 2 kali lipat dibanding hari biasa.
Sebelumnya, pedagang hanya menjual 5 ekor sapi per hari.
Namun kini bisa mencapai 10 ekor sapi.
Harga jual sapi juga mengalami peningkatan sekitar 2 hingga 3 juta rupiah per ekor.
Hal ini karena stok sapi yang kurang, sementara permintaan hewan kurban melonjak.